Berbicara mengenai resah, ini ada informasi terkait harimau Sumatera yang sudah 2 bulan ini meresahkan warga di Batang Natal, Sumatera Utara.
Dan ditemukan kondisi mati dengan kondisi yang mengenaskan.
Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Sumatera Utara saat ini masih mengotopsi bangkai harimau Sumatera.
Untuk mengetahui penyebab kematian harimau tersebut.
Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Sumatera Utara mengautopsi bangkai harimau Sumatera yang ditemukan mati.
Setelah dikepung warga desa Bangkelang, Kecamatan Batang Natal, Kabupaten Mandailing Natal.
Autopsi dilakukan guna mengetahui penyebab kematian harimau yang ditemukan tewas dengan kondisi mengenaskan.
Sebelumnya, rekaman video bangkai harimau digantung warga sempat viral.
Harimau jantan yang diperkirakan berumur 2
Setengah tahun ini mati setelah ditembak warga dalam pengepungan di salah satu rumah warga di Desa Bangkelang.
Sebelumnya, selama hampir 2 bulan, harimau yang sama diduga meneror dan mengancam keselamatan warga yang hendak berladang.
Harimau kerap menampakkan diri di perkampungan sehingga membuat warga desa ketakutan.
Pihak terkait terus berkoordinasi agar konflik yang berakhir dengan matinya satwa dilindungi ini tak terulang kembali.
Setelah dibawa ke kantor BKSDA wilayah.
6 Kota Pinang, bangkai harimau sudah dimusnahkan dengan cara dibakar pada Minggu sore di halaman Mapolres Mandailing Natal agar tidak disalahgunakan pihak tertentu.